Di masa pandemi, imunitas tubuh menjadi hal yang penting untuk terus dijaga.
Namun tidak hanya imun saja yang dapat memerangi penyakit.
Tetapi juga metabolisme tubuh atau sistem penggerak energi.
Analoginya, metabolisme merupakan sistem yang mengolah bahan bakar.
Agar membuat kendaraan dapat bergerak.
Lantas seperti apa meningkatkan metabolisme tubuh?
Metabolisme merupakan proses pembakaran kalori dari makanan dan minuman.
Yang masuk ke dalam tubuh untuk menghasilkan energi.
Energi yang didapatkan dari nutrisi akan digunakan untuk menjalankan berbagai fungsi tubuh.
Misalnya bernapas, mengatur sirkulasi darah, menghasilkan hormon,
Menyembuhkan luka, serta memperbaiki sel-sel yang rusak.
Lantas asupan seperti apa yang dapat meningkatkan metabolisme sehingga imunitas terjaga?
Kadang-kadang orang suka skip.
Ah, mereka langsung aja deh misalnya minum vitamin C doang gitu. Tiap hari.
Minum vitamin C dengan dosis tinggi.
Apakah itu bisa meningkatkan imun mereka?
Karena pada dasarnya mereka itu harus memenuhi kebutuhan dasarnya dulu.
Si protein, si karbohidrat, si lemaknya dulu.
Kalau misalnya hal dasarnya itu tidak dipenuhi dengan baik,
Mau ditambahin vitamin C berapa banyak pun juga nggak akan terpenuhi dengan baik untuk imun kita.
Ya, nutrisi dasar menjadi hal utama.
Untuk kemudian ditopang suplementasi.
Selain asupan gizi seimbang,
Metabolisme dapat ditingkatkan dengan olahraga teratur.
Latihan intensitas tinggi dalam waktu singkat berdurasi 10 hingga 20 menit.
Inilah olahraga yang bisa meningkatkan metabolik atau penggunaan energi kita.
Tapi kalau kita bicara imunitas, maka sebetulnya ini berbeda begitu.
Yang kita lihat bahwa bagaimana olahraga itu bisa meningkatkan bukan hanya basal metabolik.
tapi juga meningkatkan metabolik
Juga meningkatkan efektivitas kerja dari sel-sel imun tubuh.
Namun, aktivitas berolahraga harus memperhatikan kondisi tubuh ya.
Jangan memaksakan latihan di saat tubuh tidak dalam keadaan prima.
Roni Satria, Evan Askam, Jakarta.